Komitmen mengawal amanat konstitusi untuk menyelenggarakan pemilu 5 tahun sekali.
Tepat pada hari ini 14 Juni 2022 atau 20 bulan sebelum masa pencoblosan dimulai.
Sesuai dengan peraturan KPU nomor 3 tahun 2020.
Tentang tahapan dan jadwal penyelenggaraan pemilu 2024.
Tahapan pemilu diawali dengan perencanaan program dan anggaran.
Penyusunan peraturan pelaksanaan penyelenggaraan pemilu.
Hingga pemutakhiran data pemilih dan penyusunan daftar pemilih.
Lalu diikuti dengan pendaftaran peserta pemilu yang dibuka tanggal 29 Juli 2022.
Dilanjutkan dengan verifikasi ketentuan syarat parpol peserta pemilu.
Hingga penetapan peserta pemilu yang berakhir pada tanggal 14 Desember 2024.
2022. Untuk melihat
Siapa saja calonnya akan bertarung dan dipilih oleh masyarakat.
Tanggal 16 Desember 2022 dimulai dengan pencalonan anggota DPD.
Lalu 24 April 2023 dimulai dengan pencalonan anggota DPR.
DPRD Provinsi, dan DPRD Kabupaten Kota.
Hingga pencalonan presiden dan wakil presiden yang dimulai pada 19 Oktober 2000.
Batas akhir pencalonan 5 pemilu serentak ada pada tanggal 25 November 2024.
Hingga selanjutnya para calon diperbolehkan untuk melakukan kampanye selama 75 hari.
Tepat pada tanggal 28 November 2023 hingga 10 Februari 2024.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari meyakini pemilu 2024 menjadi ajang integrasi bangsa.
Dengan melihat desain keserentakan pemilu yang telah dibentuk oleh KPU.
Polarisasi sebagai dampak pemilu diharapkan tak berlangsung lama.
mengingat perpecahan akibat pemilu dua ribu sembilan belas

Masih berlangsung hingga kini.
Apa istilahnya polarisasi di masyarakat.
Pembelahan sosial politik.
Efek dari pemilu 2019.
Itu masih dirasakan sampai sekarang.
Nah, oleh karena itu untuk pemilu 2024 ini.
Mari kita bersama-sama menjadikan pemilu sebagai sarana, wahana.
Untuk integrasi bangsa, untuk menyatukan bangsa.
Sejumlah partai politik menyatakan kesiapannya menghadapi pemilu serentak 2024.
Yang akan datang.
Dengan menyiapkan seluruh dokumen yang diperlukan sebagai syarat pendaftaran parpol.
Jauh hari sebelum masa pendaftaran dibuka.
Tapi PKB sudah 3 bulan terakhir ini.
Membuat verifikasi internal.
Agar itu dibuka nanti tahapan pemilu pendaftaran partai politik.
Kita sudah langsung menjadi partai pertama yang mendaftar.
Saya ingin pada saat tanggal 1 Agustus yang akan datang.
Pada saat pendaftaran parpol dimulai.
Kita sudah bisa segera mendaftarkan partai.
Dan tidak perlu perbaikan.
Jadi sekali masukkan sudah lengkap.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Menyoroti tiga tugas berat yang masih harus diselesaikan oleh KPU.
Meski tahapan penyelenggaraan pemilu telah dimulai.
Kepastian soal efisiensi anggaran pemilu sebesar Rp76,6 triliun.
Konsolidasi internal KPU pusat dan daerah dalam menyelenggarakan pemilu.
Hingga pembentukan peraturan KPU lainnya yang menjadi landasan dan tata cara.
Untuk menjalankan berbagai tahapan pemilu.
Perlu segera diselesaikan agar tak mengganggu kualitas penyelenggaraan pemilu.